Kenapa energinya datang secara tiba-tiba?
kenapa energinya datang secara tiba tiba
Bersemayamlah kalian di Trisula.

Aku
Aku nggak tahu.
Jangan.
Aku tidak bisa melawan kekuatan ini. Energinya.
Sangat dahsyat. Kekuatan.
Sula kembar ini bahkan lebih besar dari.
Aku sebelumnya. Kian Santang.
Dengan senjata ini, kau tidak akan bisa mengalahkan.
Karena aku pasti akan bisa membunuhmu terlebih dahulu.
Ada apa ini?
Aku tahu apa yang terjadi. Astagfirullahaladzim.

Aku yakin ini bukanlah murni kehendak alam.
Ada apa sebenarnya?
Kenapa tiba-tiba langit menjadi demikian pekat?
Aku harus mengerahkan kekuatan batinku untuk mengetahui semua ini.
Jaga Dewa Batara.
Sepertinya kekuatan yang amat dahsyat akan segera muncul.
Aku sangat khawatir dengan keluargaku di Pajajaran.
Oh, jaga Dewa Batara.
Semoga engkau melindungi keluargaku dari segala kekuatan jahat yang akan muncul.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum.
Ya Allah, terima kasih kau telah selamatkan Raden Atang.
Hingga tidak terjadi sesuatu padanya.